Nah, ini dia Reza. Sebagai kota pelajar, sahur menjadi waktu bagi mahasiswa untuk mencari makan sahur.
Nah, Reza kan juga baru lulus S2 nih, pasti banyak ya jajanan-jajanan di kampus begitu.
Nah, salah satunya dengan mencari makanan khas Yogyakarta gudeg yang mudah ditemui di sepanjang Jalan Avandi atau kawasan Gejayan Sleman Yogyakarta.
Nah, salah satunya ini ada di Lesehan Gudeg Bromo Bu Sukijo atau Bu Tekluk yang cukup dikenal di kalangan mahasiswa.
Para mahasiswa biasanya mulai keluar mencari makan sahur sekitar jam 2 dini hari. Tidak jarang mahasiswa yang datang tidak sendirian nih, namun bersama dengan rekan-rekannya.
Berkonsep lesehan, di sini mahasiswa makan nasi gudeg dengan duduk beralaskan tikar di trotoar.
Menu gudeg di sini menjadi salah satu primadona karena rasanya yang otentik, tidak terlalu manis dan harganya yang
Ini ramah di kantong mahasiswa, yaitu mulai dari Rp13.000 per porsi.
Aduh, murah banget ya.
Jadi bagi sejumlah mahasiswa, membeli makan di luar dianggap lebih mudah karena tidak perlu ribet nih untuk masak sendiri di rumah.
Dan kita akan lihat bagaimana nih suasana sahur di Yogyakarta.
Sudah ada rekan kami, koresponden CNN Indonesia, Hendrawan Setiawan di sana.
Ya, selamat pagi Hendrawan.
Apa saja yang menarik dan yang sedang Anda cicipi saat ini?
Kalau di Yogyakarta rasanya tidak pas kalau sahur mungkin tidak menggunakan atau tidak memakan masakan khas Yogyakarta, yaitu gudeg.
Nah, kalau di Yogyakarta biasanya dikenal dengan Jalan Wijilan yang banyak menjual gudeg.
Tapi kalau malam hari, Jalan Gejayan atau Jalan Affandi ini salah satu tempat yang banyak ditemui gudeg adalah salah satunya.
Adalah lesehan gudeg Bromo Bu Sukijo atau Bu Tekluk.
Ini kalau dilihat di belakang saya ini sudah ada antrian.
Sudah dari sekitar pukul 2 waktu Indonesia Barat ini sudah ada antrian untuk makan sahur.
Ini kalau saya lihat tadi sudah belasan orang sudah mengantri di sini untuk makan sahur.
Nah, kalau mengapa ini namanya Butek Bluk?
Karena dalam bahasa Jawa, karena ini dijual malam hari dan penjualnya ya di generasi pertama itu menjual.
Nah, mengantuk itu disebut tekluk. Tekluk.
Nah, inilah kemudian disebut sebagai lesehan Gudeg Bromo Bu Sukijo yang suka mengantuk, tekluk-tekluk.
Nah, seperti apa ya rasanya makan di gudeg Bromo ini?
Kita coba tanya langsung nih kepada mahasiswa yang memang biasa makan di sini.
Salah satunya dengan Mbak siapa nih?
Nah, Mbak Rifa.
Mbak Rifa, kenapa memilih makan sahur di sini?
Kebetulan tadi habis dari luar kota, habis itu sekalian makan sahur aja di sini gitu.
Nah, kenapa nggak makan sahurnya di rumah aja misalnya?
Pengen mencoba sensasi baru sih, makan sahur di luar gitu sekali-kali.
Nah, kenapa kemudian yang dipilih adalah gudeg gitu, bukan makanan yang lain?
Ya karena gudeg ini kan terkenal juga ya, terkenal dan juga terkenal enak.
Makanya pengen coba di sini.
Kalau soal rasa bisa diceritakan ke pemirsa rasanya di gudeg Bu Tekluk itu seperti apa sih?
Enak, rasanya enak, terus ini tuh beda dari gudeg yang lain dan rasanya tuh nggak manis.
Biasanya kalau gudeg yang lain kan manis.
Nah ini tuh rasanya pedas, gurih, dan enak lah pokoknya.
Kira-kira kalau nanti masih waktu Ramadan, mau balik ke sini lagi buat makan gudeg ini nggak?
Boleh, boleh balik, bisa balik ke sini lagi. Ya.
Terima kasih Mbak Rifa ya.
Nah, itu tadi pernyataan dari salah seorang mahasiswa yang memang sudah biasa.
Atau ini tadi ada juga yang baru pertama kali datang ke Gudeg Bu Tekluk untuk makan sahur bersama dengan keluarga dan ada juga yang bersama rekan-rekannya.
Nah, di sini kalau kita lihat memang di sini makannya secara lesehan.
Jadi mereka duduk di tikar dan kemudian beralaskan tikar, dan ini di trotoar yang berada di Jalan Gejayan ini.
Nah, kalau kita melihat di Yogyakarta, tentu saja di sini ada banyak mahasiswa yang memilih untuk pergi keluar untuk makan sahur di luar.
Ini menjadi pilihan mereka karena daripada mereka makan di rumah dan kemudian membuat makanan sendiri atau memasak sendiri.
Ini terlalu ribet bagi mereka.
Nah, namun kalau melihat tadi dari antrian yang ada, itu kami juga melihat ada beberapa mahasiswa yang memilih untuk membungkus untuk dibawa ke rumah.
Nah, setelah ini nanti giliran saya nih yang makan sahur bersama para mahasiswa di sini supaya terlihat lebih muda.
Lebih muda seperti Reza yang baru lulus S2 tadi.
Reza dan Maggie.
Aduh, seru banget.
Ini seru banget ya.
Seleranya sama banget sama aku.
Aku juga nggak terlalu suka yang manis gudegnya.
Tapi ya Hendrawan, aku pengen tahu juga.
Kalau misalnya di Jakarta, jam-jam sahur gini rentan banget.
Nah, kalau di Yogyakarta gimana?
terlihat aman aman aja disana
Nah, kalau di Jakarta mungkin Maggie tadi mengatakan kadang-kadang ada kericuhan.
Kita lihat saja di Yogyakarta, kalau di sini orang-orang sampai mengantri untuk makan.
Dan kemudian mereka dari tadi ketawa hahaha di sepanjang trotoar di Jalan Affandi di kawasan Gejayan.
Sampai dengan saat ini kondisi cukup aman-aman saja.
Bahkan kemarin malam Kapolda DIY Suwondo Nainggolan juga pernah melakukan cek ke beberapa lokasi.
Terutama di kawasan Sleman.
Lokasi saat ini saya melaporkan di Kabupaten Bantul.
Dan menyatakan bahwa kondisi sampai dengan pagi, sampai dengan sahur.
Tadi pagi itu dalam kondisi yang biasa-biasa saja.
Baik-baik saja dan cukup kondusif.
Sehingga yang berada di Yogyakarta tentu saja atau siapa pun wisatawan.
Yang sedang makan di sini.
Yang sedang berkunjung ke Yogyakarta bisa makan di lokasi yang berjualan pada malam hari.
Apalagi di lokasi ini, di gudeg ini juga sering didatangi oleh tamu-tamu dari luar kota.
Termasuk beberapa yang dari luar negeri.
Hendrawan, terakhir nih.
Kalau tadi dikatakan banyak mahasiswa di sana, berarti harganya juga harus terjangkau gitu ya.
Berapa sih range harganya dan kalau harga yang paling murah dapat lauk apa aja di sana?
Ya, kalau di sini harganya ramah di kantong mahasiswa.
Jadi harga gudeg seporsi gudeg itu dimulai dari harga 13.
Nah, ini kemudian tergantung dengan lauknya.
Misalnya lauk telur, kemudian suwiran ayam, dan ini harganya bervariasi.
Ada yang mencapai 18.000 atau mungkin bahkan lebih dari 20.000.
Tergantung apa yang diinginkan oleh mahasiswa.
Biasanya mungkin kadang-kadang di tanggal-tanggal muda.
Ini tentu saja mahasiswa biasanya ingin makan lebih banyak lauknya.
Namun mungkin ketika tanggal tua ini mereka memilih untuk makanan yang lebih sederhana.
Ini berdasar pengalaman pribadi juga ketika saya masih berkuliah di Yogyakarta.
Dan tentu saja sekali lagi bahwa untuk makanan malam, harga makanan malam di Yogyakarta masih cukup terjangkau dan ramah di kantong.
Waduh, ini enak banget ya. Tadi.
Udah terdengar dari pertanyaan Reza ini kayaknya Reza lagi lapar ya. Benar, ini.
Waktunya saya santap sahur, mungkin nanti saya bisa cari juga gudeg yang ada dekat sini begitu ya.
Kita bisa FaceTime bareng ya nanti, Hendrawan ya. Kita
Makan bareng, sahur bareng.
Mas Hendrawan, terima kasih atas laporannya.
Jangan lupa untuk cicipin gudegnya di sana nanti ya.